Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyambut positif ditetapkannya putra bungsu Presiden Jokowi.
Kaesang Pangarep sebagai Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Hal ini disampaikan Erlangga di Kompleks Istana Kepresidenan pada Selasa siang.
Erlangga menilai kehadiran Kaesang akan berdampak positif bagi partai tersebut.
Namun Erlangga enggan berkomentar terkait pengaruh Kaesang terhadap koalisi Indonesia Maju yang mengusung Prabowo sebagai calon presiden.
Sebab sejauh ini PSI belum menyatakan dukungan pada Prabowo.
Secara resmi walau telah mengikuti beberapa pertemuan dengan parpol koalisi pengusung Prabowo.